Pertengahan 2022, tim Propam Mabes Polri melakukan operasi tangkap tangan terkait dugaan percaloan dan suap pada seleksi Bintara Polda Jawa Tengah tahun 2022.
Dari hasil sidang kode etik profesi seperti yang disampaikan secara tertulis oleh Kabid Humas Polda Jawa Tengah, setiap calon peserta yang ingin lolos diduga dimintai uang 300 hingga 400 juta rupiah.
Tujuh orang ditangkap dalam kasus tersebut, yakni polisi berpangkat Kompol, AKP, Brigadir, dan aparatur sipil negara atau ASN.
Para pelaku telah menjalani sidang dengan diberikan sanksi demosi dan administrasi tanpa dilakukan pemecatan.
Ringannya sanksi yang diberikan dikritik oleh Komisi Kepolisian Nasional.
Menurut Kompolnas, seharusnya para pelaku juga dijerat pidana suap atau gratifikasi.
Tentu saja.
Penindakan ini harus fair, karena jangan hanya soal etik saja, karena kalau itu sudah menyangkut soal suap, menyangkut soal penipuan, tentu ini bisa menyangkut soal pidana.
Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Maki juga menilai ada kejanggalan dalam kasus ini.
Proses penyidikan yang dilimpahkan dari Propam Mabes Polri ke Propam Polda Jawa Tengah dinilai untuk melokalisir pelaku atau bahkan menutupi pihak-pihak yang terlibat.
Menurut saya tetap mestinya Propam Mabes. Kalau diserahkan Propam Polda, kok saya khawatir.
Ini kan kemudian dikotakkan, dikecilkan, gitu kan, tidak dikembangkan kan gitu.
Namun, tuduhan kejanggalan ini ditampik oleh Polda Jawa Tengah.
Kabid Humas Polda Jawa Tengah Kombes Pol Iqbal Al-Qudusi menyebut pelimpahan pemeriksaan itu tidak menghentikan proses penyidikan.
Meski selama kurun waktu bulan September 2022 hingga Maret 2023 memang tak disampaikan ke publik.
Namun Polda Jateng langsung respon terhadap itu, kemudian dilakukanlah proses-proses.
Gelar perkara, kemudian proses-proses klarifikasi dan sebagainya.
Baru kita proses. Jadi sebenarnya prosesnya tetap berjalan, tidak mandek dan tidak lama sebenarnya.
Praktek busuk percaloan dan suap ini pun memicu aksi sejumlah mahasiswa di Semarang saat menggelar unjuk rasa di depan Mapolda Jawa Tengah pada Jumat lalu.
Massa yang tergabung dalam kelompok Cipayung ini pun menganggap reformasi kultural dan struktural di institusi Polda Jawa Tengah belum berjalan.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.